Oktober 2017, tepat satu tahun setelah wafatnya Raja Thailand, Bhumibol Adulyadej.
Masyarakat Thailand masih berkabung.
Kremasi pun akan dilakukan setelah satu tahun kepergian Raja Bhumibol.
Masyarakat Thailand masih berkabung atas kepergian Raja Bhumibol Adulyadej.
Yang memimpin Thailand selama 70 tahun.
Raja Bhumibol meninggal dunia pada usia 88 tahun, 13 Oktober 2016 lalu.
Setahun hampir berlalu, masa perkampungan pun masih terasa.
Pita hitam dan foto Raja Bhumibol dipajang di sepanjang jalan di Thailand.
Dan tidak sedikit masyarakat Thailand yang mengungkapkan rasa kepedihannya.
Dengan menggunakan baju hitam-hitam dan menyematkan pita hitam di dada.
Sejumlah masyarakat memilih untuk mengungkapkan rasa duka dengan tulisan.
Rencananya, Raja Bhumibol akan dikremasikan pada 26 Oktober.
Dan akan disemayamkan selama beberapa hari.